Saudara, sejumlah kecelakaan lalu lintas masih terjadi di mudik Lebaran tahun ini.
Ada dua peristiwa besar yang jadi perhatian publik.
Kecelakaan di Tol Semarang Batang, Jawa Tengah dan Tol Cikampek, Jawa Barat.
Namun polisi mengklaim kecelakaan mudik tahun ini turun 12% dibanding tahun lalu.
Bagaimana memastikan keamanan saat puncak arus balik akhir pekan ini?
Kami akan membahasnya bersama pakar transportasi UI, Ellen Tangkudung.
Bu Ellen, apa sebenarnya yang jadi evaluasi terkait kecelakaan yang terjadi selama mudik tahun ini?
Kalau secara statistik angkanya turun, tapi kan kalau bicara nyawa bukan bicara statistik begitu ya Bu Ellen.
Nah, apa yang harus jadi catatan penting?
Ya, sebenarnya dua kecelakaan fatal, sangat fatal yang terjadi.
Di kilometer 58 maupun 370 pada arus mudik itu sudah cukup.
Menjadi bukti bahwa kecelakaan itu bisa terjadi akibat dari kelalaian.
Kelalaian itu bisa dari manusia, bisa juga dari infrastruktur, bisa juga dari alam.
Tetapi yang paling utama manusia.
Nah, itu sudah cukup membuktikan ya, jangan lagi ada harus ada bukti lagi, itu sudah cukup lah.
Dan kalau dikatakan kecelakaan menurun, kita bersyukur untuk angka itu. Tapi coba cek lagi itu yang fatal seperti apa gitu.
Yang dibandingkan yang fatal, arti fatal itu adalah ada yang meninggal dunia.
Dan yang meninggal dunia di dua kecelakaan itu jumlahnya banyak sekali.
Nah, itu adalah nyawa yang tidak bisa hanya diukur dari statistik.
Bu Ellen, bicara soal faktor penyebab dua kecelakaan paling fatal terakhir, itu adalah kelelahan atau kelalaian.
Nah, ini bagaimana mengingatkannya ya Bu Ellen?
Karena kalau bicara soal hati-hati, sarana prasarana sudah ada, tapi kalau kelalaian itu kan sulit dicegah.
Lelah itu bisa diartikan sebagai lalai. Kenapa?
Karena begitu lelah harusnya beristirahat.
Tetapi mengukur bahwa saya sudah lelah kadang-kadang bukan tidak tahu ya, tapi kadang-kadang dibarengi dengan pikiran bahwa sebentar lagi.
Atau mau masuk ke rest area ternyata penuh, tidak bisa masuk.
Atau apa, masih ya itu yang paling paling sering itu adalah tanggung.
Nah, apalagi kalau di kontraflow. Di kontraflow itu, kontraflow yang arus mudik itu kan 36 km.
Nah, kalau nggak salah ya 36 kilometer 36 sampai 72 ya, 36 kilometer.
Nah, kalau itu lelahnya ada di tengah-tengah, kan dia nggak bisa ngapa-ngapain karena ada di kontraflow.
Jadi memang pengukuran lelah itu harus dilakukan secermat mungkin baik pengemudi maupun penumpangnya untuk melihat kondisi supirnya atau drivernya itu sudah lelah apa tidak.
Kalau udah lelah tuh terlihat sebenarnya dari Mata. Apa, Bu?
Dari matanya dan dari tindak tanduknya.
Kalau berusaha seperti mau bergerak-bergerak terus, berarti sudah lelah justru.
Karena mau kalau diam saja terus matanya terbuka terus.
Tapi kalau sudah mulai bergerak, bergerak itu artinya berusaha untuk menahan kantuk gitu.
Itu salah satu ciri khas yang kita bisa lihat.
Lalu ditepuk saja pengemudinya.
Tapi ya salah satu caranya adalah mengurangi kecepatan.
Jangan sudah ngantuk, lelah, kemudian masih.
Kadang-kadang juga kan yang bikin.
Apa yang membuat kecelakaan ini juga bisa terjadi.
Lalu digas begitu ya Bu biar cepat sampai.
Makanya kalau kontraflow itu sangat-sangat membahayakan.
Itu baru sampai di kilometer 10 km misalnya.
Kalau memang lelah jangan masuk kontraflow.
Nah, antisipasinya berarti hanya dari pengemudi saja ya, Bu?
Tidak ada checkpoint atau semacamnya.
Begitu Bu untuk mengontrol kira-kira ada potensi bahaya atau tidak.
Karena tadi dengan jarak yang panjang.
Sementara kalau ada pilihan kontraflow.
Pasti kan pengemudi akan otomatis banting setir ke sana.
Pengecekan harus dari pengemudi.
Nggak bisa kan dia mengetahui kondisi. Betul.
Jadi kamera juga tidak bisa menampakkan informasi.
Jadi memang pengemudi sendiri atau penumpangnya.
Penumpangnya harus lihat-lihat nih setelah berapa jam.
Paling lama untuk mengemudikan kendaraan itu adalah 4 jam.
Dari penelitian-penelitian sebelumnya.
Jadi itu sudah dihitung dari segi fisik maupun psikologis.
Jadi memang itu ditaatilah itu.
Walaupun kelihatannya saya belum capek.
Nah, ini kalau dari dua kecelakaan terakhir.
Soal statistik yang tahun ini turun.
Apakah ini ada salah satu faktor penyebabnya adalah
Atau mungkin manajemen saat mudik yang lebih baik.
Nah, apakah Bu Ellen melihat manajemennya sudah lebih baik di tahun ini?
Kalau saya menyarankan rilis terhadap.
Mudik itu artinya mudik dan balik.
Koordinasinya itu dilakukan terus-terus gitu.
Nah, kalau dikatakan apakah sekarang manajemennya lebih baik?
Karena koordinasi koordinasi dilakukan oleh semua pemangku kepentingan.
Terhadap arus mudik dan balik ini.
Yang saya katakan itu menjadi satu kesatuan.
Itu sudah dilakukan jauh hari.
Kalau tahun-tahun sebelum-sebelumnya ya.
Dan sudah dilakukan dengan lebih teliti.
Lebih dibantu oleh data statistik itu.
Dan juga semua pemangku kepentingan ikut.
Perlu lebih diinikan soal sosialisasi.
Dan dilakukan terus-menerus ya.
Nggak bisa dibantu oleh TV, radio.
Itu kan juga bisa dilakukan terus-menerus gitu.
Bicara soal sosialisasi kepada pemudik,
Dari otoritas kita juga lihat.
Sempat terjadi kepadatan di Merak.
Banyak bahkan yang tiketnya hangus.
Nah, apa yang jadi titik krusial?
Ya, kalau yang di Merak kemarin kan memang.
Dan antara yang sudah punya tiket.
Dan itu menyebabkan mereka yang sudah punya tiket.
Sebenarnya kalau dari Bakauheni itu.
Artinya bisa putar balik gitu.
Dikhususkan untuk yang sudah punya tiket.
Tetapi ASDP harus punya kreativitas.
Tiket itu juga di poin-poin tertentu.
Belum tentu semua orang bisa beli online.
Yang diprediksi jadi puncak arus balik?
Yang harus diwaspadai adalah.
Tapi yang selamat itu kan lebih penting.
Menurut saya itu harus dicek semua.
Arus balik nanti itu berkeselamatan.
Jadi yang harus diwaspadai adalah keselamatan.